Termasuk ketika Kapolres Jakarta Selatan pada saat itu datang.
Saudara juga menjelaskan skenario yang sama.
Demikian yang mulia.
Kemudian kapan terdakwa Richard?
Kuat Ma'ruf maupun Ricky Rizal dibawa ke dalam ke mobil.
Kemudian menuju ke kantor Propam.
Waktu itu saya tidak ingat pasti apakah sebelum jenazah atau setelah jenazah.
Namun saya minta kepada Pak Benny Ali untuk membawa tiga orang ini.
Untuk dilakukan pemeriksaan di Provos yang mulia.
Jadi saudara yang memerintahkan saudara Benny Ali.
Untuk membawa ketiga terdakwa itu ke Provos.
Demikian yang mulia.
Kan saudara tadi yang memerintahkan saudara Richard untuk menembak.
Kemudian saudara memerintahkan Saudara Benny Ali untuk membawa mereka di Propam?
Saya mohon maaf yang mulia, saya bukan perintah menembak.
Tapi perintah menghajar tapi kemudian dilakukan penembakan itu saya akan bertanggung jawab. Oke.
Kemudian kenapa kemudian saya minta Pak Benny Ali untuk membawa mereka?
Karena saya pikir mereka ini anggota dan silakan dilakukan pemeriksaan.
saya pun juga sudah
Juga sudah menyampaikan ke Richard di Duren 3 tentang skenario itu.
Makanya setelah malam ketemu pimpinan Polri saya baru ingat bahwa.
Saya belum menjelaskan apa yang harus diberikan.
Memberikan keterangan di pemeriksaan itu terhadap Ricky dan Kuat yang mulia.
Makanya kami susul mereka di lantai 3 yang mulia.
Oke, boleh saudara jelaskan siapa pimpinan Polri yang saudara temui pada malam itu?
Bapak Kapolri yang mulia.
Kapan saudara menemui beliau dan menjelaskan mengenai peristiwa atau skenario pertama yang saudara buat itu?
Setelah jenazah dibawa ke rumah sakit, kemudian saya berangkat ke Mabes Polri untuk melaporkan kejadiannya, Yang Mulia.
Saudara melaporkan kejadian ini. Apa tujuan dan maksud saudara untuk melaporkan kejadian ini?
Karena saya pikir ini kan kejadian yang terjadi di salah satu pejabat utama yang mulia.
Makanya saya harus melaporkan ke beliau.
Karena ini satu kejadian yang terjadi di rumah kediaman pejabat utama Polri, sehingga saudara harus melaporkan.
Demikian yang mulia.
Dan pada saat saudara melaporkan memang niat dari awal, skenario awal itulah yang saudara jelaskan.
Demikian yang mulia.
Artinya dari awal memang niat saudara melaporkan kepada pimpinan dalam hal ini Kapolri adalah niat untuk berbohong.
Itulah salah saya yang mulia.
Selanjutnya, saudara setelah menemui pimpinan Polri, saudara tadi menjelaskan bahwa saudara teringat belum menjelaskan kepada Ricky dan
Demikian yang mulia.
Saudara datang menemui mereka dan pada saat itu saudara mengatakan kepada saudara saksi pemeriksa itu, siapa yang pemeriksa waktu itu saudara temuin?
Saya lupa yang mulia, mereka diperiksa di 3 ruangan pemeriksaan berbeda. Kemudian saya minta untuk saya mau bicara sama mereka bertiga yang mulia.
Saudara jaksa, yang saksi yang menerangkan bahwa itu ilusi kemarin?
Sugeng Putut Wicaksono.
Saudara sempat menemui?
Itu Sesro Provos, Yang Mulia.
Itu bertemu saya setelah menemui tiga orang ini, setelah saya.
Setelah menemui mereka bertiga, bukan pada saat sedang diperiksa oleh Sugeng Putut.
Saudara sudah tidak ingat.
Lagi siapa yang saudara temui meminta untuk agar tiga orang itu dikumpulkan?
Saya lupa yang mulia, yang jelas anggota Provos yang mulia.
Yang jelas anggota Provos.
Saudara menemui ketiga terdakwa itu di satu ruangan.
Pemeriksaan dilakukan di ruangan terpisah, kemudian saya minta untuk mereka bertemu saya di ruangan tersendiri di pojok, yang mulia.
Menemui di ruangan tersendiri di pojok.
Apa yang saudara sampaikan kepada para terdakwa itu?
Yang pertama saya tanyakan ke Kuat Ma'ruf.
Kamu sudah diperiksa?
Kamu kasih keterangan apa?
Saya baru kasih keterangan terkait kejadian di Magelang.
Ya sudah, kamu nggak usah sampaikan kejadian di Magelang.
Nanti kamu sampaikan aja bahwa mendengar suara tembakan terus kamu tiarap.
Karena saya tahu bahwa Kuat tidak mungkin saya sampaikan terlalu detail, Yang Mulia, karena saya tahu kemampuannya.
Kemudian saya berlanjut ke Ricky.
Kamu sudah cerita apa? Saya baru ditanya-tanya awal.
Bapak, ya sudah, kamu dukung Richard bahwa kamu melihat Yosua menembak ke arah dinding, kemudian kamu tiarap setelah dengar bunyi tembakan, yang mulia.
Nah, untuk Richard saya sampaikan.
Sebagaimana yang saya sampaikan di Duren 3 tadi, kamu bertahan aja di keterangan itu.